Kalau saya lihat katanya kata temen nggak selengkap di tempat produksinya. Jadi kenapa nggak langsung ke tempat produksinya? Langsung aja ya. Kini dari seorang reseller, ia sudah mampu mempekerjakan 24 karyawan. Bonekamu juga telah memiliki 4 buah toko di Malang, Jawa Timur. Toko-toko ini tersebar di Jalan Gajayana, Jalan Sumedang, Kepanjen, serta Jalan Raya Tlogomas. Sedangkan pusat produksi sekaligus toko pusat penjualan berada di Jalan Sarangan, Pakisaji. Sentra produksi Bonekamu yang ada
ia kerap turun langsung mendistribusikan sejumlah
barang ke tokoh tokoh cabang sekaligus meninjau kinerja karyawannya
Dikeluarkan untuk pertama kali berjualan boneka dengan online itu? Nggak ada, nggak ada. Nggak ada. Jadi dari mana barangnya? Barang kita pinjam. Pinjam dari orang. Barang kita pinjam, kita foto-foto, masukkan ke web, laku, kita bayar dah. Oke. Hah? Itu tahun 2000 2012 itu sudah ada website? Tahun 2012. Belum. Belum, belum. Untuk pertama kita masih pakai Facebook, kita masih pakai apa namanya, market.
Ingin jual boneka. Oke. Saya ingin jual boneka, kebetulan mereka punya barang. Ya sudah. Kayak gitu aja. Itu aja. Hanya itu aja. Hanya itu aja. Oke. Tapi saya
Komitmen. Artinya setiap hari kita stok opname, setiap hari saya bayarkan yang laku, setiap hari juga kita ambil barang seperti itu. Oh, itu yang dilakukan sehingga mereka percaya. Iya. Meskipun terkesan mudah,
Komitmen bukanlah perkara yang dapat disepelekan. Usahanya kemudian terus berkembang, menggantungkan suplai boneka kepada para supplier.

Sendiri, tapi gagal, gagal. Gagal. Beberapa udah beli, iya semuanya nggak jadi, gagal, buang semuanya. Tapi bahan itu udah dibeli, udah beli. Buang semuanya. Iya, akhirnya mau nggak mau harus cari orang yang bisa jahit. Oke. Nah, habis cari orang yang bisa jahit, potong, dijahit, sudah jadi.
sementara barang dagangannya masih meminjam dari pengusaha boneka lainnya

Ada silikanya. Oke. Jadi kalau silika atau minyak kena air itu kan tidak mau menyatu. Iya. Nah, itu kelebihannya.
Ya, seperti ini. Jadi kalau Ini kan agak, kalau ada orang juga menyebut dakron gitu. Dakron, betul. Sama sejenis. Sama sejenis. Cuma kalau dakron, dia kalau kena air menggumpal. Ah. Nah, sedangkan silikon ini enggak. Oh. Coba ya, ini ada air. Iya. Aha. Nah, jadi kalau kita kibas gini atau kita putar gitu lebih cepat. Aha. Jadi dia air nggak begitu nempel. Oh, airnya nggak begitu nempel ini dengan bahannya ya. Iya, iya. Jadi semacam kayak daun talas. Oke, cuman ngambang aja gitu. Ngambang gitu aja. Di gini, di kibas-kibas gini hilang lagi airnya. Hilang lagi, betul. Oh. Kalau ini bahan apa? Ini
Ini dipakai juga di bonekamu? Enggak dipakai. Nggak dipakai ya? Enggak dipakai. Tapi ini cuma contoh aja bahwa ada bahan lain juga. Contoh aja, ada bahan lain, betul. Oh, kalau ini sebutannya apa? Itu sebutannya bulu angsa. Bulu angsa. Iya. Oh, ini lebih basah ya kalau kena air ya? Lebih basah, tapi dia lebih halus. Oke, lebih halus. Meskipun sudah mampu memproduksi bantal
Pertamanya, Syamsul tidak serta-merta melepas para supplier. Ia paham betul bahwa dirinya masih

Itu tadi supaya banyak anak-anak muda yang mau nggak menggantungkan sama.
2013 menjadi langkah pertama Syamsul untuk serius dalam menciptakan usaha bonekanya sendiri ketika memutuskan untuk memproduksi.

Seperti ini. Latar belakang yang Anda lihat itu apa, Mas? Yang penting bisa jahit dulu. Yang penting bisa jahit dulu. Ya, untuk masa selanjutnya mereka bisa belajar. Oh, walaupun kan basicnya menjahit pakaian sama menjahit boneka beda ya. Iya, beda. Tapi di sini mereka akan
Biasanya setelah dijahit, Anda untuk mengecek apakah kualitas jahitannya sudah

Hingga saat ini ialah Suryaningsih. Sejak 2013, Suryaningsih sudah bergabung bersama Bonekamu. Ibu tiga anak kelahiran Malang 43 tahun silam ini pun telah
Melewati banyak kisah sulit bersama bonekamu. Pada masa awal.
Dilakukan seorang diri oleh Suryaningsih. Namun semua

Mas Arief memberi lapangan pekerjaan, yaitu tadi supaya.
Muda yang mau nggak menggantungkan sama orang tua. Boneka dan bantal leher hasil produksi Bonekamu selanjutnya.

Saling tumpang tindih. Oke. Birokrasinya semakin ribet, semakin banyak seperti itu. Mungkin.

jadi stok yang ada disini ada di rumah
Yang cukup kuat bagi Samsul. Karena pada tahun 2012, di toko inilah Syamsul memulai.
Usahanya dengan bermodalkan nekat serta uang 10 juta rupiah. Sementara
Masih meminjam dari pengusaha boneka lainnya. Toko ini juga merupakan penyumbang 35% omset bulanan Bonekamu. Nah, Mas Samsul,
Ini kan toko yang pertama, ada di lokasi kampus juga ya, dekat Brawijaya. Dekat Brawijaya, dekat Unmu di sini, semuanya dekat di sini, ngumpul di sini. Banyak Ya, ngumpul di sini ya. Semua ngumpul di sini. Nah, kalau kita berbicara bantal leher, oke lah, itu sudah nggak ada saingannya, itu udah primadona bagi sejumlah customer Bonekamu. Nah, kalau di sini yang paling banyak dicari
Oleh customer itu boneka yang mana nih, Mas? Boneka yang berbau toga, yang mau wisuda. Berbau toga? Oh, besar-besar? Ah, ada yang besar, ada yang kecil gitu kan. Ada yang besar. Oh, kayak gini ya? Hello Kitty wisuda gini ya? Iya, betul. Wisuda. Oke, ini yang paling banyak dicari. Temanya wisuda. Nah, kalau di sini sendiri

Seperti itu. Kalau barang habis langsung kirim. Jadi stok yang ada di sini ada di rumah, ada di produksi sana. Ah, produksi sana ya. Iya. Nah, untuk yang pesanan untuk
Luar kota, pemenuhannya seperti apa? Nah, ketika di luar kota, kita kerjasama dengan ekspedisi. Kerjasama dengan ekspedisi. Ekspedisi ada kereta di situ, ada kapal laut di situ, ada pesawat di situ, banyak. Semua kita ajak kerjasama. Semua aja kerjasama ya. Ajak kerjasama. Yang mana yang lebih mudah, yang mana yang lebih enak buat customer.
Dalam mencari karyawan, Syamsul lebih cenderung merekrut tenaga kerja wanita, khususnya bagi mereka ibu rumah tangga yang ingin membantu perekonomian keluarga.
Jam kerja mereka hanya mencapai 7 jam sehari.
Tapi kalau kita bisnis dengan Tuhan, beda.
Tuhan nggak akan tidur, Tuhan tidak akan bohong sama kita.
Ketika kita beri sama Tuhan ini, Dia akan memberi kita lebih.
Seperti apa sih detailnya ini?
Arifin kerap sekali menekankan bahwa dalam berwirausaha.
Mau untung enak, mau rugi juga enak gitu loh.
Jadi nggak harus takut rugi gitu.
Nah, mental ini yang perlu dibangun dulu.
Baru setelahnya baru kita pikir masalah modal dan sebagainya.
Nah, yang penting mental dulu.
Kalau mental udah terbentuk, tanpa modal pun jalan.
Mungkin ada pengusaha muda juga di luar sana sudah melakukan sejumlah langkah.
Seperti yang Mas Samsul lakukan.
Mental mereka sudah dibentuk gitu.
Tapi mungkin pendapatannya atau income-nya, pemasukan dari bisnisnya tidak sesignifikan.
Apa sih konsepnya sehingga Anda dalam satu tahun, belum satu tahun aja sudah berani buka cabang baru?
Lanjut lagi cabang-cabang berikutnya. Iya.
Apa rahasianya?
Kita bisnis dengan Tuhan.
Bisnis dengan Tuhan.
Bisnis dengan Tuhan.
Ketika kita bisnis dengan orang, kita kerjasama dengan orang, kita dapat income.
Iya, kalau dia jujur.
Kalau enggak, kita pasti.
Akan rugi dong gitu kan.
Tapi kalau kita bisnis dengan Tuhan, beda.
Tuhan nggak akan tidur, Tuhan tidak akan bohong sama kita.
Ketika kita beri sama Tuhan ini, Dia akan memberi kita lebih.
Seperti apa sih detailnya ini?
Sedekah kepada.
Sedekah kepada sesama, sedekah kepada lembaga-lembaga pendidikan, ke tempat-tempat ibadah, dan sebagainya.
Yang intinya kita ingin menyenangkan Tuhan.
Terjadi pada diri Anda, langsung terlihat perubahan. Itu terjadi di sini.
Jadi di sini.
Jadi di sini.
Dulu bonekamu tidak seperti ini, tidak banyak banyak stok seperti ini.
Di bagian belakang mungkin nggak ada boneka sama sekali.
Di sini mungkin hanya 1, 2, 3, sepertinya kayak koleksi pribadi.
Tapi mungkin sekarang bisa dilihat bonekanya agak sedikit banyak karena memang kondisi tempat yang tidak memungkinkan.
Dulu kita pinjam semua barang boneka ini kita pinjam.
Jadi tidak milik kita, tapi ketika laku kita bayar ke supplier, tapi sekarang tidak.
Semuanya kita beli secara tunai, semuanya milik kita.
Dan ketika Anda melakukan konsep bisnis dengan Tuhan tadi, semuanya seperti ini sekarang.
Semuanya seperti ini.
Proses berkembangnya bisnis bonekamu ini terbilang cukup cepat.
Berawal dari toko pertama di Jalan Gajayana yang dibuka pada Juni 2012.
Syamsul berhasil membuka store berikutnya di wilayah Kepanjen dalam waktu kurang dari setahun kemudian.
Pada saat membuka store kedua di Kepanjen pun Syamsul masih belum memiliki modal besar.
Namun ia berani membayar uang muka 2 juta rupiah kepada pemilik toko.
Sisanya ia bayar lunas setelah memiliki pemasukan dari pesanan bantal leher.

Dukungan keluarga turut memegang peranan dalam perkembangan usaha Syamsul Arifin.
Sang istri, Winda Mufida, merupakan sosok yang mengiringi langkah kesuksesan Bonekamu hingga saat ini.
Buka, habis itu mungkin ada orang datang, cuman apa ya, cuma lihat-lihat aja.
Habis itu udah pada sepi, pada sepi.
Akhirnya lama-lama kita tambah boneka lagi.
Udah tambah ramai lagi sih, jadi cuma pertama awalnya aja yang agak ragu.
Perjuangan Syamsul dalam membesarkan usahanya kini sudah menampakkan hasil.
Dengan memproduksi sendiri, Syamsul turut membuka peluang bagi para pedagang lainnya.
Para pedagang lain dapat membeli produknya dengan harga yang lebih murah.
Serta mendapatkan margin keuntungan yang lebih besar.
Sutiono misalnya, pedagang boneka di Museum Angkut Malang ini telah menjadi mitra bonekamu sejak 2012.
Karena di Bonekamu karena dia ke margin ke kita.
Dia karena produsen langsung, marginnya sangat tinggi gitu.
Jadi peminatnya terutama kan kayak gini.
Dalam model-model favorit yang banyak dipilih sama pengunjung yang berkunjung di sini.
Omset yang menggemaskan dari usaha boneka memang tidak akan terwujud tanpa keberanian.
Dan juga komitmen pada langkah yang diambil.
Kerja keras serta keinginan untuk terus belajar juga tidak boleh dikesampingkan.
Selain itu, jangan pernah lupakan aspek memberi manfaat bagi orang di sekitar kita.
Karena semakin banyak memberi, maka kita juga akan semakin banyak menerima.